Itu kalau orang-orang itu yang ngasih itu.
Ya namanya orang ngasih kan ya semampunya.
Ini orang tuanya pekerjaannya apa, Bu?
Serabutan yang ibunya itu di Solo ya. Di Solo.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,